Kalau sudah hobi, apa pun caranya bisa ditempuh seperti yang dilakukan Hikmat Syamsuddin, warga Tarogong Kidul, Garut, Jawa Barat, hingga viral di media sosial.
Ia sengaja membarter rumah miliknya seharga 500 juta rupiah dengan 50 buah tanaman hias berbagai ukuran.
Tanaman hias mulai jenis aroid, philodendron, anthurium, hingga motai kini sudah berada di kediamannya.
Nyaris seluruh sudut rumah dipenuhi tanaman hias yang cantik.
Selain hobi, Hikmat juga sengaja investasi melalui tanaman hias yang tengah naik daun di masa pandemi.
Ia tidak merasa rugi menukar rumah setengah miliar dengan puluhan tanaman hias di saat bisnis properti merosot.
Lebih ke tukar investasi ya Kang ya. Nggak, kenapa rumah yang nilainya sekian, tanaman pun kenapa harus sekian, kan sama aja.
Tanaman pun ada harganya gitu, ada standarnya. Gitu kan.
Itu rumahnya harga berapa?
Dengan tanaman apa saja?
Jenis aroid ada kebanyakan anthurium sama philodendron.
Harga satu buah tanaman hias mulai termurah 2 juta rupiah hingga termahal 65 juta.
Upayanya investasi mulai membuahkan hasil.
Sejumlah tanaman hias sudah laku dijual.
Bahkan tanaman hias paling besar senilai 65 juta rupiah sudah diminati banyak pencinta tanaman.
Tidak berhenti di sini saja, Khidmat tengah merencanakan untuk kembali menukar sebuah rumah di tempat lain dengan tanaman hias serupa. Deden Rahadian.